aku nggak tahu
Gimana?
Saya harus bohong, saya nggak tahu.
Aksi protes dilancarkan seorang pelanggar protokol kesehatan di Cakung, Jakarta Timur, Rabu sore.
Pelanggar ini menolak saat diminta polisi turun dari mobilnya.
Karena tidak mengenakan masker saat keluar rumah.
Ia berdalih tidak mengetahui masalah aturan penggunaan masker.
Dan tidak mengetahui tentang COVID.

Polisi.
Gini, Pak? Nggak tahu saya. Nggak tahu. Nggak tahu juga saya. Terus beneran saya nggak tahu.
bener bener saya nggak tahu
Bahkan ketika polisi memaksanya turun,
Ia malah menantang petugas agar menembaknya.
Setelah perdebatan berlangsung sekitar 15 menit,
Pelanggar yang sebelumnya sempat menabrak petugas Satpol PP saat dihentikan ini.
Akhirnya harus menjalani pemeriksaan.
Di Mapolsek Cakung.
Dengan melawan petugas, dengan menabrak petugas.
Satu orang terluka ya dari Satpol PP, akhirnya kita hentikan dan kita tindak.
Tapi masih juga melawan, tidak mau untuk dikenai sanksi.
Setelah itu kita proses.
Dan kita duga juga dari pelaku tersebut menelantarkan anak.
Sehingga baik dari pelakunya.
Si bapak dan juga anaknya sekarang sudah kita amankan di Polsek.
Di Semarang, Jawa Tengah.
Petugas Satgas COVID-19 Kecamatan Semarang Barat terpaksa meminta sejumlah penumpang.
Turun dari kereta kelinci atau odong-odong di Jalan Ariloka Raya.
Beberapa penumpang odong-odong ini kedapatan tidak menggunakan masker saat di luar rumah.
Bahkan para penumpang juga duduk berdesakan tanpa memperhatikan imbauan jaga jarak.
Ya lupa.
Bantu masak lho, Mas.
Soalnya anaknya pada.
Tahu nggak kalau nggak pakai masker?
Lupa, biasanya bawa, Pak.
Warga yang tidak mengenakan masker didata dan diminta menandatangani surat pernyataan.
Untuk tidak mengulangi perbuatannya melanggar protokol kesehatan.
Sedangkan supir odong-odong diberi sanksi menyapu jalan dan diminta untuk tegas.

Tim Liputan, CNN Indonesia.